Alif, sampai juo akhirnyo.
Kagak mau tinggal sama emak?
Bukan gitu, Mak.
Tapi maksud Bang Ojak.
Udah, kagak usah lo belain mulu.
Bukannya mau ngebelain.
Tati cuma mau nyampein omongan Bang Ojak.
Oh, seperti itu.
Mak mau tanya sendiri.
Apa nggak maparanin aja di kontrakannya deh?
Biasanya jam segini Bang Ojak belum pulang.
Mau ke pasar pisang.
Mau beli batu cincin.
Ih, kok ke pasar pisang belinya batu cincin?
Jualannya sih macem-macem.
Noh, dia.
Lu anterin Ani ya sama si Cen Cen.
Lihat kontrakan gua.
Gue mau ke Palmerah.
Udah, sama si Salim ya. Iya.
Yuk, Neng Ani yuk.
Tis, gimana uang kontrakan teh udah ada belum?
Belum atuh, Pak.
Uangnya belum cukup.
Kan kontrakan Babe.
Lebih mahal, Pak.
Menantu tuh.
Itu rumahnya tuh.
Nah, ini kontrakannya.
Yang penting asik.
Sengaja saya pilih yang ada AC-nya.
Biar ntar Neng Ani jadi tambah adem.
Masalah harga udah bilangan sama Babe.
Bagus dah.
Ntar di semuanya.
Saya rubah semuanya.
Biar ntar Neng Ani tambah.
Betah. Boleh.
Lihat dalamnya.
Oh, boleh, boleh.
Tunggu bentar ya.
masuk neng masuk
Masuk.
Neng Alia mau ke mana?
Mau ke depan beli ketoprak.
Lu kagak nanya gue mau ke mana.
Mau ke mana lagi?
Ya namanya dia beli ketoprak.
Iya, dalamnya bagus.
Dapurnya juga enak.
Gak bocor kan dalamnya?
Ya kagak lah.
Nah, lu mau ke mana?
Saya mau ke rumah Babeh.
Mau ke rumah Kang Naim?
Ala ikut dong.
Jangan, gak usah.
Ntar lo malah diomelin lagi.
Nih, lu jangan ngajakin cucu gua ke rumah si Naim.
Lo siapa yang ngajakin atuh Ji? Kan Neng Alianya sendiri yang mau.
Terus jadinya bagaimana nih?
Kalau aku sih cocok.
Kalau masalah harga, berarti ngomongnya ntar sama babe saya aja ya.
Secepatnya nyicil pindahan barang.
Cincin kagak cari kontrakan sekalian?
Rumah aku nggak kegusur.
Makasih ya Bang Salim udah mau nganterin.
Emangnya Bang Salim lagi gak sibuk ya?
neng saya duluan ya
mas ini udah berapa
Mas, kopinya jangan kemanisan ya.
Oh ya, jangan juga keenceran.
cepat cepan aja bang
cepat cepan aja bang
cepat cepan aja bang
Ke depan ya, Bang.
Ini saya pegang aja, Bang.
Insya Allah jadi atuh, Be.
Belum tahu, Be.
Lah, bagaimana sih lu dia?
Jadi kagak ngontrak?
Ulu ulu jadi atuh be.
Tapi si Entis teh belum cukup duitnya.
Mesti dikumpulin dulu.
Kontrakan Babeh teh lebih mahal dari kontrakan si Tisna sekarang.
Bukan mau beresin meja.
Ntar aja salimnya.
Terusin dulu tuh, bersihin meja.
Biar gue bantu lo dah.
Bantu gimana, Beh?
Lu kan berat bayarnya.
Lu udah mesti pindah kan?
Belum tahu, Be.
Saya harus nanya-nanya dulu si Entis.
Ya udah lo tanya aja sama si Tisna ya.
Gue juga mau ke tempat si Harun.
Nih, buat lu.
Apa ini teh, Beh?
Bubur kacang hijau.
Oh, bubur kacang hijau Bang Deddy.
Gue juga boleh dikasih sama tamu.
Makasih ya tuh, Be.
Soal pindah ke rumah emak.
Oh, seperti itu.
Iya, seperti itu.
Kata Bang Ojak.
Mendingan Tati sama Bang Ojak kontrak aja berdua.
Oh, seperti itu.
Nih, kembali 20.000 aja. Sekalian ongkos ngangkutin barang tadi.
Makasih, Bu, ya. Sama-sama.
Alhamdulillah, kalau rezeki emang gak ke mana Purno.
Kagak mau tinggal sama emak?
Bukan gitu, Mak.
Tapi maksud Bang Ojak.
Udah, kagak usah lo belain mulu.
Bukannya mau ngebelain.
Tati cuma mau nyampe.
Oh, seperti itu.
Mak mau tanya sendiri.
Apa nggak maparanin aja di kontrakannya deh?
Biasanya jam segini Bang Ojak belum pulang.
Oh, seperti itu.
Jam berapa pulangnya?

saya buzz inuuubei fatah